Aku tidak akan pernah bertemu denganmu.
Sungguh sangat menyedihkan.
Sungguh aku tak menyangka nasibnya akan seperti ini.
Kasian sekali kau, Anggadita.
Rela mati demi cintanya.
Aku sungguh tidak tahu.
Harus berkata apa-apa melihat semua ini.
Mendapatkan kebahagiaan di nirwana nanti.
Aku pasti akan selalu mendoakannya. Kalau.
Lion, serang dia!
Kurang ajar, dia bisa menandingi kesaktianku.
Kalau begitu akan kugunakan ajian Kalageni.
Astagfirullahaladzim, api itu sangat berbahaya.
Aku menggunakan keris Cakrabuana.

Celaka, aku bisa mati kalau terkena serangan itu.
Aku harus lari dari sini.
Aku
Aku akan menang.
Kurang ajar. Ternyata dia sangat sakti. Kalau aku tidak
mencantikkan pemanahnya pada saat ini

Serangan jarak jauh pun aku kalah olehnya.
Kalau begini, aku bisa mati konyol.
Sebaiknya aku harus lari.
Kaisita, rupanya Jagur Dipa sudah menguasai istana. Ayo maju.
Berhenti! Kalian tidak boleh masuk dalam istana karena ada penobatan raja.